Ya, kami perbarui informasi soal pesawat Learjet registrasi PKJKI dari Yogyakarta yang tergelincir.
Saat keluar landasan antara taxiway B dan C di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Insiden ini terjadi pada pukul 19.48 tadi dan pada saat ini telah ada koresponden CNN Indonesia.
Teddy Zuhari di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Selamat malam, Teddy. Seperti apa update terakhir situasi di Bandara Halim?
Setelah tergelincirnya pesawat Learjet registrasi PKJKI tadi.
Apakah proses evakuasi sudah berlangsung dan sudah selesai sampai saat ini?
Selamat malam Olivia, ya benar sekali memang terjadi insiden adanya pesawat tergelincir.
Di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Dan mungkin saya koreksi sedikit, Olivia, bahwa informasi mengenai jam kejadian tersebut.
Bukan pada 19.45, tapi informasi yang saya dapatkan langsung dari petugas di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Lebih 15 menit waktu Indonesia Barat.
Dan informasi juga belum lengkap yang kami himpun di sini.
Karena pihak otoritas Bandara Halim Perdana Kusuma juga belum bisa kami temui hingga saat ini.
Hanya dapat informasi secara general bahwa memang saat ini masih dilakukan evakuasi.
Dari pesawat yang tergelincir tersebut.
Tidak ada korban jiwa dari peristiwa ini.
Dan juga kami mendapat informasi bagian pesawat yang rusak adalah sayap sebelah kiri.
Badan dari pesawat tersebut.
Pesawat tersebut adalah pesawat jenis ambulans, angkut ambulans.
Yang mengangkut penumpang penumpang yang membutuhkan bantuan medis.
Dan dari kejadian ini memang ada beberapa penerbangan yang mengalami penundaan atau pengalihan.
Ketika akan landing dan juga beberapa pesawat yang akan take off.
Sedianya dari Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Kemudian dialihkan ke bandara.
Di Bandara Soekarno-Hatta di Cengkareng.
Dan kalau saya lihat di sini juga masih banyak calon penumpang.
Dan keluarga penumpang yang menunggu informasi lebih jelas.
Mengenai pengalihan penerbangan baik yang tiba dan yang berangkat.
Informasi yang saya dapatkan dari pihak customer service di Bandara Halim Perdana Kusuma.
di bandara soekarno hatta di jawa timur adalah
Beberapa penerbangan yang mengalami.
Pemindahan jadwal.
Ketibaan di Bandara Halim Perdana.

Penerbangan pesawatnya QG.
82.
di bandara soekarno hatta di jawa timur ada
QG 0184 dari Surabaya, Jawa Timur.
Dan juga Citylink QG 0177 yang.

Ketiga jadwal penerbangan dari Citylink ini dipindahkan ke Bandara Soekarno-Hatta di Cengkareng, Banten.
Dan ada juga selain Citylink ada Batik Air yang tiga jadwal penerbangannya juga kedatangannya di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Maksud saya akhirnya harus dialihkan ke Bandara Soekarno-Hatta di Cengkareng, yaitu 7108 dari Padang, kemudian 7156 dari Surabaya, Jawa Timur, dan 7538 dari Yogyakarta.
Sementara untuk pesawat yang akan berangkat dari Halim kemudian di divert ke Bandara Soekarno-Hatta di Cengkareng adalah sejauh ini saya menerima informasi dari maskapai penerbangan Citylink.
Di mana ada dua.
Pesawatnya malam hari ini yang akhirnya juga harus dipindahkan ke Soekarno-Hatta, yaitu dengan kode penerbangan QG 807 menuju Surabaya dialihkan ke Cengkareng dengan jam jadwal penerbangan pukul 23.00 nanti malam.
Dan juga Citylink dengan kode penerbangan QG102 yang juga dialihkan ke Cengkareng dengan jam penerbangan yang sama.
Tapi ternyata yang saya dapatkan informasinya dari lokasi di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Tidak banyak calon penumpang yang tahu jika penerbangannya dialihkan ke Bandara Soekarno-Hatta di Cengkareng seperti Ibu Ernawati yang ada di samping saya malam ini.
Selamat malam, Ibu Erna.
Selamat malam juga.
Iya, sedikit saja Ibu. Ibu sudah betul belum mendapatkan informasi mengenai pemindahan penerbangan Ibu yang akhirnya di Cengkareng?
Kami tahunya 7.30 berangkat, tapi sampai titik ini belum ada berita untuk kita berangkatnya jam berapa.
Ya, tapi tetap akan menunggu.
Sampai diantar ke Cengkareng. Iya, sampai
Ya betul, kami rombongan soalnya.
Ke Jogja, pulang ke Jogja.
Oke, mudah-mudahan hari ini bisa terbang ya, Ibu.
Selamat sampai tujuan.
Terima kasih, Bu Erna.
Dan sejauh ini belum ada informasi lebih lengkap dari pihak otoritas Bandara Halim Perdana Kusuma Jakarta mengenai peristiwa tergelincirnya pesawat Nusantara Air Service ini.
Baik, Teddy Zuhari, terima kasih laporannya. Semoga tidak ada terjadi kejadian yang tidak kita inginkan lagi.